Sejumlah penumpang pesawat di Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai.
Yang menjalani tes rapid antigen dinyatakan positif COVID-19.
Pihak bandara mencatat sejak tanggal 18 hingga 22 Desember kemarin,
Sekitar 2.800 penumpang telah melakukan tes rapid antigen.
Maupun antibodi di posko pelayanan Bandara Ngurah Rai.
Sekitar 1.100 di antaranya adalah penumpang yang mengikuti tes antigen.
Sedangkan sisanya adalah yang menjalani tes rapid antibody.
Dari jumlah tersebut tercatat ada sekitar 8 orang yang dinyatakan positif.
Dari hasil tes rapid antigen.
Selanjutnya para penumpang positif ini diarahkan untuk menjalani pemeriksaan lebih lanjut.
Dengan swab PCR atau langsung dirujuk ke rumah sakit penanganan COVID-19 yang ada di Bali.
Sedangkan dari hasil tes rapid antibody penumpang yang dinyatakan reaktif ada 6 orang.
Untuk pelayanan antigen itu sekitar
2000, sekitar 1.100.
Sedangkan untuk sisanya itu untuk antibodinya.
Itu sudah ada positif antigen 8 orang.
Tapi untuk yang antibodi per kemarin itu hanya 4.
Sampai 6 orang. Terus selanjutnya gimana itu?
Untuk selanjutnya nanti yang reaktif dari antibodi.
Mereka disarankan untuk melakukan pemeriksaan lebih lanjut.
Sedangkan untuk yang antigen.
Yang positif antigen diwajibkan untuk melakukan PCR.
Ada dua opsinya.
Yang pertama adalah wajib mandiri PCR.
Atau yang kedua itu dilakukan rujukan ke.